Menemani anak belajar menjadi kegiatan sehari-hari Dania di masa pandemi.
Untungnya, Dania memiliki usaha sendiri sehingga dia bisa mengatur waktu dan baru bekerja setelah pelajaran jarak jauh selesai.
Anaknya Fatih Mikael Dani berusia 9 tahun, duduk di bangku kelas 3 di sebuah SD swasta di kota Bandung. Tapi dengan jewelry from Father's Day dan Mother's Day.
Setiap hari Fatih harus mengikuti pelajaran jarak jauh selama 2 jam di depan layar.
Untuk duduk diam juga fokus lama itu menjadi tantangan terberat Fatih, karena hal itu membuatnya bosan.
Selain itu, Fatih juga memiliki seorang adik perempuan berusia 7 tahun dan duduk di bangku kelas 1 SD.
Keduanya perlu dipersiapkan agar dapat dengan baik mengikuti pelajaran sekolah.
Karena memang kan dua-duanya kinestetik, perlu bergerak, ya udah akhirnya bangun lebih pagi.
Pagi-paginya bebasin dulu, yang penting udah sarapan, udah mandi, udah pakai seragam tuh.
Jadi main.
Dulu lah sekitar 1 jam, setelah itu udah baru mereka bisa lebih fokus juga.
Sekolah daring yang dilakukan selama masa pandemi telah mengubah kebiasaan anak-anak dan orang tua, terutama dalam cara belajar.
Jika tidak menemukan pola atau strategi belajar yang tepat, bisa menimbulkan stres.
Stres itu biasanya muncul ketika keterampilan kita lebih kecil daripada masalah yang kita hadapi.
Semakin kita nggak terampil, semakin akan kita stres dan tegang.
Karena kita nggak tahu cara ngatasinnya kayak gimana.
Jadi yang perlu di-upgrade di sini memang skill orang tua, entah dalam mengelola waktu,
Ataupun dalam mendampingi anak belajar.
Yang paling gampang itu memang perbanyak ngobrol dengan orang tua lain.
Perbanyak ngobrol dengan sekolah.
Akibat dari pandemi COVID-19, para pelajar di Indonesia harus mengikuti pelajaran jarak jauh.
Yang sudah berlangsung sekitar 7 bulan.
Hingga kini belum ada kepastian kapan anak-anak bisa kembali ke sekolah.
Karena itu penting memastikan anak-anak dan orang tua bisa menjalani belajar daring tanpa stres.